Terhitung sejak 31 Mei 2022, setiap hari Selasa, seluruh aparatur sipil negara di lingkup pemerintahan Kota Bogor.
Wajib mengenakan pakaian kasual, menggunakan produk-produk industri kreatif buatan dalam negeri.
Hal tersebut tertuang dalam Peraturan Wali Kota Bogor Nomor 30 Tahun 2022 tentang pakaian dinas aparatur sipil negara.
Sejak pagi Balai Kota Bogor diramaikan sejumlah pejabat dan staf yang terlihat modis dalam balutan busana kasual produk lokal.
Melihat hari ini outfitnya kece banget, ini belinya di mana dan harganya berapa sih, Pak Kadis? Ini produk lokal Bogor. Ini harganya 250.000, mungkin mahal.
Sampai sepatu nih Pak, gimana Pak? Celana juga sama, ini produk lokal Bogor juga. Lihat sendiri bahannya bahan lokal, jahitan lokal, sepatu juga ini produk lokal di Bogor, belinya di Ciheuleut.
Iya. Berapa ratus ribu deh, Pak? Sepatu 250.
Celana 250-an juga kurang, malah kurang. Jadi kalau dari atas ke bawah mungkin nggak nyampe 700.
Ini yang saya pakai, ini dari Simple Egg, teman saya yang desainernya asli Kota Bogor.
Dari harga 289, ada diskon.
Celana saya beli di Lakon.
Kemudian sepatu pijak bumi 400.
Harapannya, pegawai pemerintah Kota Bogor bisa menjadi inspirasi dan garda terdepan pendorong kemajuan UMKM dalam negeri.
Ya nggak ada yang mahal namanya produk lokal.
Yang penting adalah produk yang sekarang sedang menggeliat, sedang merintis, belum masuk di.
Mal-mal besar belum ada rantai pemasaran yang masif gitu.
Yang sekarang sedang merangkak untuk berkembang dan sedang mempromosikan brand-brand tertentu.
Ke depan, pemerintah Kota Bogor berencana membangun kampung distro dan outlet untuk produk-produk lokal.
Sembari melakukan pelatihan dan pendampingan kepada para pelaku usaha di Kota Bogor.
Clarissa Aradia, Nabil Haris, Bogor, Jawa Barat.